Sejumlah siswa SDN 083 Babakan Surabaya, Kota Bandung.
Tampak antusias mengikuti pembelajaran tatap muka.
Atau PTM terbatas dengan prokes ketat.
Selama PTM terbatas, aktivitas pembelajaran dibagi menjadi
Sebagai antisipasi, pihak sekolah juga sudah menyediakan.
Sarana prasarana penunjang seperti adanya ruang isolasi dan obat-obatan.
Izin dari orang tua turut menjadi syarat utama bagi para siswa.
Yang ingin mengikuti PTM di sekolah.
Sekolah lain yang juga menggelar PTM secara terbatas adalah
SMKN 9 dan SMKN 13 Bandung.
Untuk siswa SMK, dimulainya pembelajaran tatap muka disambut antusias.
Mereka menilai melakukan praktik di rumah lebih sulit.
Dibandingkan praktik di sekolah dengan didampingi guru langsung.
Soalnya belum tentu benar juga kan.
Kalau misalkan pertemuan langsung kan sama gurunya bisa langsung diukur benar apa tidaknya.
Terus nggak bisa nanya kalau misalnya kesulitan.
Misalnya kayak, Bu, ini bener gak kayak gini, Ibu matangnya segini gitu kan.
PTM terbatas di Kota Bandung dilaksanakan di 330 sekolah dari berbagai jenjang.
Mulai TK hingga SMA.
Yang sebelumnya telah menggelar uji coba dan dinyatakan lolos verifikasi.
Sementara lebih dari 1.600 sekolah.
Lainnya masih dalam tahap persiapan.
Nah, terus kalau ada pemberlakuan dari pemerintah kabupaten kota yang sifatnya PPKM.
Atau PPKM ke depan naik level lagi.
Maka hentikan sementara sesuai dengan aturan di tanggal PPKM tersebut.
Tapi setelah selesai itu berlaku kembali.
Pemerintah Kota Bandung akan terus melakukan evaluasi.
Agar pelaksanaan PTM terbatas tidak menjadi klaster COVID-19.